Ya, Debbie.
Jalan dulu ya, Pak.
Boleh, tapi ini laptop rusak kenapa dibawa?
Mau diperiksa sama Bu Guru Yola, Pa.
Oh gitu. Tapi ingat ya.
Jangan kasih pinjam siapa-siapa.
Terutama sama Veronica tuh.
Mamanya itu cuma TKW interlokal.
Nggak bakal bisa ganti kalau rusak ya.
Terima kasih ya. Sami-sami, Mak.
Nek, motor papi pakai dirantai segala.
Kamu nanti mau belajar kelompok kan?
Habis ganti baju.
Nenek udah siapin makanan.
Kenapa nggak Aceng aja sih, Mai?
Yang antar jemput Edward sekolah.
Tiap hari mah harus bayar ojek.
Lebih sayang lagi kalau emak.
Mesti keluarin duit buat kamu, Ceng.
Kamu gak pentingin Edward.

Udah capek ngadepin kamu, Ceng.
Sekarang terserah kamu aja.
Emak gak peduli.
Kamu urusin aja diri kamu sendiri.
Biar Edward emak yang rawat.
Lagian kemarin itu.
Aceng teh bener-bener gak ada apa-apa sama Ice, Mak.
Ya udah ya, Maya.
Mulai besok biar Aceng yang antar jemput Edward aja.
Biar emak.
Nggak usah bayar ojek lagi tiap hari.
Lagian kalau misalnya Edward dijemput ojek tiap hari.
Eta motor nggak kepake dong.
Kalau motor tuh lama-lama gak kepake.
Emak udah gak percaya sama janji kamu.
Aceng ke rumah Akum dulu sebentar ya, Mak.
Mak nggak peduli kamu.

ya p integyou
Ya, Aceng itu disuruh aja lagi antar jemput si Edward.
Daripada mak buang-buang uang buat sewa ojek segala macam.
Mak takut nanti dia genit-genit lagi sama cewek.
Mak, kalau urusan genit, si Aceng bisa pinjam sama yang lain.
Bisa pinjam motornya si Akum, motornya si Idoy.
Dia malah enak-enakan nganggur di rumah nggak ngapa-ngapain.
Yang ada malah bisa keluyuran lihat cewek-cewek.
Sementara emak capek.
Beres-beres rumah, nyuci bajunya si Aceh.
Sampai ngurusi Edward coba.
Nih, Mak. Aceng itu banyak akalnya.
Walaupun emak nggak ngasih jajan, sama nggak ngasih pinjam motor.
Urusan perempuan mah jalan terus.
Mak kasih uang jajan 5.000 perak.
Masih bisa tuh traktir-traktir cewek.
Curiganya nih ya, si EM ngirim duit buat Aceng tanpa sepengetahuan emak.
Em kalau ngirim uang selalu bilang ke emak kok.
Ini teh yang namanya istri mah.
Si Em teh cinta sekali sama si Aceh.
Siapa tahu dia kirim uang ke Aceng.
Mak nggak tahu. Kenapa?
Makanya dia bisa traktir-traktir perempuan-perempuan, Mak.

Kenapa dibawa? Mau.
contohnya suka gacanya dur olacak
Oh gitu.
Tapi ingat ya, jangan.
baik orang sedemikian
Mamanya itu.
Cuma TKW interlokal. Nggak bakal bisa.
Ganti kalau rusak ya.
Ya udah kalau gitu.
Debbie jalan dulu ya, Pa.
Debbie mau diantar papa nggak?
Gak usah, Pa.
Sekalian jalan bareng sama Veronica.
Eh, jangan lupa.
Jangan kasih pinjam Veronica, ya.
Saya rasa ini tuh masalah gengsi deh, Bu Yola.
Mereka itu sengaja berbohong.
Supaya mereka itu gak malu sama temen temennya.
Supaya mereka itu kelihatan kalau hidup mereka tuh makmur, Bu.
Kalau enggak, mereka pasti akan malu sama teman-temannya.
Coba deh Bu Yola pikir.
Mereka itu baru bisa beli kulkas seharga 2 juta setelah Lebaran.
Kenapa nggak mereka transfer aja uangnya kepada suami mereka?
Biar suami mereka yang beli di sini, ya kan?
Iya betul, Bu.
Jadi mungkin aja sebenarnya gaji mereka itu nggak sebesar itu, Bu.
Mungkin aja gaji mereka itu cuma 3 sampai 4 juta per bulan.
Terus dibagi dua.
Setengah mereka pegang sendiri.
Dan setengah lagi mereka kirim ke kampung halaman.
Gak akan cukup lah, Bu, kalau kayak gitu.
Coba deh, Bu Yola lihat di kampung Ciraos ini.
Gak semua yang punya istri jadi TKW itu hidup makmur kan, Bu?
Iya betul, Bu Dokter.
Kita harus menyadarkan Claudia.
Kalau kita berhasil memberikan pengertian pada Claudia.
Mungkin pendirian Claudia itu bisa berubah.
Sebentar ya Ibu lihat ya.
Debbie, waktu kamu beli laptop ini ada flashdisknya nggak?
Ada, Bu, di dalam tasnya.
Lukanya hanya separah itu ya, Bu.
Bu Dokter, Pak Tatang lagi ada di klinik.
Kayaknya dia stres lagi.
Ya udah Bu Yola, saya pamit dulu ya kalau gitu.
Iya, Bu Dokter. Ya, permisi, Bu.